Sementara itu, mahasiswa Universitas Indonesia yang nahas saat mendaki Gunung Slamet sudah berhasil dievakuasi.
Korban kini dirawat karena cedera di dahi dan tulang belakang.
Evakuasi Irfan, mahasiswa Universitas Indonesia yang terluka dalam pendakian di Gunung Slamet.
Membutuhkan waktu sekitar 7 jam karena kondisi medan yang sulit.
Evakuasi melibatkan 40 tim SAR gabungan yang dikerahkan menuju pos Pelawangan Gunung Slamet, lokasi Irfan terjatuh.
Sebelum dibawa ke rumah sakit, korban sempat mendapat perawatan medis di pos pendakian Pancuran 7.
Irfan terjatuh saat menuruni puncak Gunung Slamet di kawasan pasir, tidak jauh dari puncak gunung. Saya lihat ke samping, dia udah guling-guling gitu, udah guling-guling. Langsung.
Saya panggil teman saya adalah satu orang lagi di bawah. Tolong, Di, tolong, tahan gitu kan. Tahan, bisa ditahan. Saya ngejar langsung ke sana, soalnya saya langsung bertiga ke bawah cari bantuan.